Sebagai mata uang virtual, Bitcoin mengundang penasaran banyak pihak.
Mata uang yang tak berwujud ini belakangan makin populer di Indonesia karena nilainya yang meroket drastis.
Meski Bitcoin tidak diakui Bank Indonesia sebagai alat pembayaran yang syah,
Peminat uang virtual ini cukup tinggi.
Kawasan Jalan Seminyak Kuta Bali menjadi tempat strategis yang dipilih Bitcoin Indonesia.
Sebagai lokasi penyedia layanan penukaran atau exchanger Bitcoin.
Di lokasi ini sedikitnya ada 50 orang per hari yang bertransaksi membeli atau menjual Bitcoin atau uang virtual.
Bitcoin yang merupakan mata uang digital sejak setahun terakhir, popularitasnya di tanah air makin meningkat.
Nilai tukar Bitcoin sejak 2016 terus meroket.
Bahkan baru-baru ini per satu Bitcoin menembus angka sekitar 230 juta rupiah.
Di Pulau Dewata, peminat Bitcoin cukup banyak.
Sekitar 5.000 orang yang
Sebagian besar adalah ekspatriat.
Namun belakangan banyak warga lokal yang turut berinvestasi dengan Bitcoin.
Lantaran lebih mudah dan cepat mendapat keuntungan.
Perbandingan dengan beli main di forex atau di valas agak sedikit rumit, makanya saya mencoba untuk money games yang lain, yaitu adalah Bitcoin. Ternyata Bitcoin semakin pesat pertumbuhannya.
Dan awal saya hanya bermain di 700.000.
Sekarang sudah sampai.
Saya barusan withdraw di 5 juta.
Jadi at least itu nothing to lose lah untuk kita invest di Bitcoin.
Bitcoin merupakan salah satu dari banyak cryptocurrency yang ada di dunia maya.
Ada tiga cara mendapatkan Bitcoin.
Pertama dengan menggunakan sistem khusus melalui operasi komputer atau disebut
kedua dengan cara menolong
Kedua, dengan cara menonton iklan atau bermain game secara terus-menerus.
Dan terakhir dengan cara membeli Bitcoin atau melakukan investasi di tempat-tempat exchanger Bitcoin.
Untuk membeli Bitcoin, Anda dapat mengunjungi situs Bitcoin resmi yang tersedia.
Setelah terdaftar, selanjutnya Anda akan memperoleh informasi berupa jumlah Bitcoin yang dimiliki atau dikenal dengan dompet.
Fluktuasi Bitcoin di seluruh dunia, termasuk nilai Bitcoin yang terus berubah setiap saat.
Dalam account Anda juga mendapat informasi.
Siapa saja yang berniat menjual atau ingin membeli Bitcoin.
Meski pemerintah melalui Bank Indonesia dan Otoritas Jasa Keuangan melarang Bitcoin sebagai alat bayar yang sah,
Pasar Bitcoin Indonesia justru tinggi dibanding negara-negara lain seperti Tiongkok, Jepang, dan negara-negara Eropa.
Baru-baru ini, angka Bitcoin bahkan menembus 240 juta rupiah per satu Bitcoin.
Bitcoin dan digital asset lainnya itu risikonya sangat tinggi.
Di mana ketika kita membeli itu harga memang memiliki kecenderungan naik.
Karena Bitcoin itu kan supply-nya didesain terbatas, sama halnya seperti emas.
Tapi untuk risiko turunnya harga itu juga cukup besar.
Apalagi melihat Bitcoin kan harganya sangat overpriced ya untuk beberapa hari terakhir.
Di mana market Indonesia juga harganya jauh lebih tinggi dibandingkan market luar.
Sebagai contoh, kalau misalnya di daerah Eropa itu ada market yang namanya Bitstamp.
Itu harganya hanya kalau misalnya bisa kita lihat sekitar 218 juta.
Sedangkan di Indonesia sendiri per hari ini hampir 240 juta. Jadi
Ada perbedaan harga yang cukup signifikan.
Itu menunjukkan bahwa tingkat permintaan akan digital asset di Indonesia itu lebih tinggi dibandingkan market luar.
Nilai investasi Bitcoin yang seketika sangat tinggi disebabkan ketersediaannya yang terbatas namun dicari banyak orang.
Menurut I Wayan Sukadana, dosen ilmu ekonomi Fakultas Ekonomi Bisnis Universitas Udayana Bali,
Meski pemerintah tidak mengakui investasi Bitcoin, masyarakat tetap tertarik berinvestasi pada Bitcoin.
Masyarakat diharapkan bersiap menghadapi resiko tinggi lantaran sifatnya yang sangat spekulatif.
Mungkin yang menyebabkan juga banyak orang yang salah pengertian apakah ada artikel yang menulis.
Apakah cryptocurrency itu adalah uang masa depan?
Bukan, kalau menurut saya itu bukan uang masa depan.
Itu bukan uang, kalau menurut saya itu lebih ke investasi, bukan uang gitu.
Yang sangat-sangat spekulatif, nggak bisa ditebak. Kalau misalkan kita di saham, itu investasi.
Tapi kita bisa tahu performa perusahaannya, kita ada laporan keuangannya, ada tren di sektor.
Itu misalkan sektor mining bagaimana, sektor retail gimana, kita tahu bisa lihat trennya.
Jadi kita oh bisa tebak lah, nggak terlalu spekulatif banget.
Kalau ini Bitcoin katanya itu based on computer, katanya transparan, based on computer.
Kalau saya sih melihatnya itu komunitas.
Jadi takutnya ini first mover advantage.
Yang akan diuntungkan besar itu adalah orang yang pertama masuk dan orang yang akan pertama keluar.
Bitcoin saat ini telah menjamur di beberapa negara, di antaranya Singapura yang lebih terbuka dengan
Transaksi menggunakan Bitcoin, termasuk di Jepang, Jerman, Amerika Serikat, dan Kanada.
Dengan aturan pemerintah yang melarang Bitcoin sebagai alat pembayaran sah,
Saat ini, Bitcoin di Indonesia lebih berfungsi kepada media investasi dan trading.